Kalau menurut saya Jamal azan di masjid ini nggak jadi masalah kok. Dan Pak Ustadz juga nyuruh Jamal.
Untuk ajan di masjid ini nggak salah, Pak Ustadz. Karena apa? Karena si Jamal suaranya bagus tuh, ya kan?
Dan makhrojnya benar. Yang paling penting juga tepat waktu. Nah, Mang Ojo aja yang suaranya kayak.
Ember jatuh masih boleh ajan di sini. Ujung jurang, melengos dikit aja kita bisa mati. Jamal, untung.
Aja ente ponakannya Ustadz Zakaria. Kalau kagak, habis ente berdua sama kita. Karena kita ini menghormati.
Ustaz Zakaria, makanya ente jadi aman. Nih, Mal, denger ya. Kita berdua nih orang yang cukup ditakutin di kampung ini.
Kagak ada yang berani macam-macam sama kita. Aneh ke dalam dulu ya.
Sholat. Assalamualaikum. Mal, kok si Jamal kagak takut sama kita berdua? Iya. Kayaknya Roman wajahnya kagak ada takut ya sama orang.
Padahal tadi omongan gua kan udah bikin orang takut. Iya, galak banget tadi. Aduh, jangan-jangan Jamal kagak takut sama kita berdua mah. Bisa jadi.
Mungkin juga ilmunya tinggi, Tar. Wah, kalau emang ilmunya tinggi, bisa gawat nih dia kalau macem-macem.
Sama kita. Benar, Mali, orang yang ilmunya tinggi itu biasanya orangnya kalem, tenang, ya enggak? Itu semua ada dalam.
Dirinya si Jamal. Ah, udah, kita lupain aja dia. Sekarang kita mikirin nasib kita nih yang lagi kacau balau. Bener-bener lupain tuh si Jamal. Nyebelin memang.
Gimana caranya kita bisa mengambil hatinya Umi Nok biar dapur kita di rumah ngebul lagi. Benar.
Secara kan Umi Nok udah marah gorila sama gue. Gede banget marahnya. Oh, gimana contohnya gorila? Ya kayak muka lo.
Cing, habis dari mana? Kalau gua kasih tahu Rum, gua ketemu Rahmadi.
Bisa berabe nih, dia bisa curiga. Kok diem aja sih, Cing? Orang Rum tanya bisa di mana? Iya, Rum.
Encing abis ketemu rekan bisnis. Emangnya Encing punya bisnis? Ya, bisnis kecil-kecilan. Tapi sekarang masih
Proses meeting. Pokoknya Rum, bisnis encing ini halal dan barokah. Bisnis encing ada hubungannya sama
Atika? Oh, ada. Ntar nih kalau encing kawin sama Atika, ini bisnis dikelola bareng-bareng. Ya, syukur deh.
Rum tuh akan ngedukung banget yang terbaik buat Encing dan Po Atika. Amin ya rabbal alamin.
Gue bisnis apaan ya sama Tika? Tahu ah gelap. Yang penting Rumana kagak curiga lagi sama gue.
Weh, weh, mau ke mana, Bang?
Lu mau tau aja urusan gua. Ya elah nih orang ditanyain baik-baik dia sewot, ditanyain sewot dia.
Emosi, tanyain warisan, ngumpet di kamar. Maunya apaan sih? Eh, gua itu mau ke masjid, mau ajan.
Makanya lu sesekali sholat di masjid dong. Hah? Sebelum lu disolatin.

Terus sebulan sekali aye dapat bonus hadiah payung.
Begitu, biar kelihatan rajin beribadah di mata abang.
Kurang ajar banget, ini pasti ponakan Jakaria nih yang ajan.
Itu anak kagak ada sopan santunnya. Pendatang baru main ajan aja lagi. Ah!
Ya nggak apa-apa dong, Mbah. Lagian suaranya bagus kok. Dan
Dan gak ada salahnya kan kalau diazan?
Itu juga salah, Rum. Abah yang harus ajan itu.
Nih, Abah nih niat mau aja nih.
Udah Rum, gak usah diladenin abah lu emang begitu.
Bang, makanya ke masjid buruan, biar ajannya nggak diduluin.
Cepetan lari tuh ya.
Speakernya diambil sama Jamal.
Ganggu otak gua aja lo.
Waduh, habis dari mana lo berdua?
Rum sih habis ngajar, Ki.
Terus Rum ke kampung sebelah, ke rumahnya murid Rum.
Enggak sih, Ki.
Tapi kata murid Rum, dia ngelihat ada orang gila yang dipukulin pakai batu.
Maimunah ditimpukin sama anak-anak entu.
Iya, pertamanya sih Rum mikirnya juga gitu.
Tapi pas Rum cek ternyata bukan kok, Cing.
Kasian si Maimunah kalau sampai ditimpukin batu kayak gitu.
Iya, Ki. Rum juga berpikir seperti itu.
Belum ada kabar nih. Ya Allah.
Gimana si Maimunah tuh gak ketahuan beradaannya.
Gue takut aja si Maimunah.
Aduh, kenapa Rum jadi keceplosan ngomong itu ya?
Rum jadi ngerasa bersalah sama semuanya.
Mudah-mudahan aja bukan si Maimunah anak kita.
Harusnya Rum berpikir dulu sebelum berucap.
Kenapa tadi Rum bisa hilang seperti itu, ya Allah?
saya juga ikut rom sama sama ustadz
Itu ponakan Ustadz Jakaria.
Kelihatan belagu bener ya.
Orang orang bubar dia masih duduk anteng di situ.
Ria bener tuh orang.
Mau pamer biar dianggap ahli ibadah kali.
Ya Pak Haji, ada apa ya?
Jamal kenapa nggak ikut pulang, Pak Ustadz?
Dia kan ponakan Pak Ustadz.
Oh, si Jamal.
oh si jamal itu memang orang yang begitu ji
Sudah beberapa tahun belakangan ini.
Dia suka tinggal di masjid.
Wiridan atau kadang kadang baca Al-Quran.
Saya bukannya kagak suka sama si Jamal.
Tapi saya merasa dia itu sudah melangkahi warga sini, Pak Ustadz.
Maksud Pak Haji?
Begini Pak Ustadz.
Jamal itu kan bukan warga sini.
sudah berani beraninya dia ajan di sini
sudah berani beraninya dia ajan di sini
Kan jadi bikin kesan seakan akan warga kampung sini nggak bisa ajan.

Kalau begitu maksud Pak Haji.
Ya saya mohon maaf kalau memang Pak Haji kurang berkenan.

Saya bicarakan sama dia.
Harusnya Pak Ustadz juga.
Jangan begitu saja beri kesempatan kepada Jamal.
Kan saya ini juga pengurus masjid.
Maaf Pak Haji Muhyiddin, mungkin itu khilaf saya.
Sekali lagi saya minta maaf.
Pak Ustadz, boleh saya ikut berpendapat soal ini?
Ngomong-ngomong aja lam, kagak usah basa-basi.
Kalau menurut saya Jamal ajan di masjid ini nggak jadi masalah kok.
Dan Pak Ustadz juga nyuruh Jamal untuk ajan di masjid ini.
Nggak salah Pak Ustadz. Karena apa? Karena si Jamal suaranya bagus tuh. Ya kan?
Dan makhrojnya benar. Yang paling penting juga tepat waktu.
Nah, Mang Ojo aja yang suaranya kayak ember jatuh masih boleh ajan di sini.
Kalau azan itu nggak usah ditambah tambah salam dah. Eh.
Udah kalau mau ajan, ajan aja langsung.
Kayak tausiah aja pakai salam.
Gua heran sama lu, Lam.
Asal gua lagi kagak suka sama sesuatu.
Terus memilih yang terkait soal persoalan yang gak gue suka itu.
Lu kebiasaan banget sih bertentangan sama gue.
Gua cuma pengen belain masjid sama kampung ini, Lam.
Biar kagak terkesan warga kita ini bodoh.
Bisanya mendengar orang yang bisa ajan.
Bukan begitu, Pak Haji.
Maksud saya begini, masalah ajan ini gak ada kaitannya sama.
Pak Ustadz, kalau menurut saya nih ya.
Soal ajan gak ada kaitannya sama kepintaran warga di kampung ini.